Prosesi pengibaran bendera merah putih juga dilakukan di titik 0 km IKN Nusantara.
Kegiatan ini juga sekaligus menjadi peneguhan komitmen menyukseskan pembangunan IKN.
Prosesi pengibaran bendera merah putih di kawasan titik 0 km IKN dipimpin langsung oleh Kepala Otorita IKN Bambang Suyantono.
Rabu pagi, kegiatan ini juga menjadi pertama kalinya prosesi pengibaran bendera pada hari kemerdekaan digelar di lokasi ini.
Kegiatan diikuti lebih dari 300 orang yang terdiri dari pekerja proyek IKN, aparatur negara, hingga perwakilan masyarakat adat.
Gabungan elemen sebagai simbol kebersamaan para stakeholder terkait dalam rangka menyukseskan pembangunan ibu kota negara baru Nusantara. Dan langsung saja kita melihat bagaimana kemeriahan.
kegiatan dikuburkan oleh kepala otorita ikn bambang suyantono
Kegiatan perayaan kemerdekaan ini diawali dengan prosesi pengibaran bendera merah putih begitu. Namun dari tim otorita ini agak malu-malu, Maggie dan juga Yuda, kalau menyebut hal ini sebagai upacara. Tadi Kepala Otorita IKN Bambang Susantono
kegiatan dikuburkan oleh kepala otorita ikn bambang suyantono
kegiatan dikuburkan oleh kepala otorita ikn bambang suyantono
Pengibaran bendera merah putih ini juga ditaruh alat-alat berat, ini adalah alat-alat proyek.
Jadi memang tadi semangatnya adalah kegiatan ini juga sebagai apel.
Apel kesiapan bagi segala unsur ataupun elemen masyarakat terkait dengan komitmen terkait peneguhan untuk menyukseskan dari program ataupun proyek pembangunan Ibu Kota Negara Baru Nusantara.
Dan memang kalau untuk target sendiri untuk ibu kota negara Nusantara.
Ini ditargetkan pemerintah menargetkan pada tahun 2024 pekerjaan tahap 1 yang meliputi kawasan inti pusat pemerintahan ini harus sudah terbangun semuanya di tahun 2024.
Oleh karena itu pada hari ini menjadi momen untuk mensemangatkan semua elemen untuk bersama-sama menyukseskan pembangunan ini.
Ya, kalau kita bicara mengenai kemeriahan ya di sana, Reza, kalau di kawasan Jawa, di Jakarta sekitarnya ada perlombaan.
Lalu di IKN apakah memang ada perlombaan juga?
Mengingat di sana.
Kan baru dibangun dan juga infrastruktur belum begitu sangat memadai.
Tapi kalau saya lihat di belakang Anda tuh ada bangunan, kemudian juga apakah memang ada kemeriahan juga yang akan digelar di sana dan diikuti oleh para pekerja?
Dan juga mungkin Reza dan juga teman-teman tim liputan juga mengikuti perlombaan di sana.
Iya, benar sekali Yuda.
Jadi memang tadi setelah prosesi pengibaran bendera merah putih ini dilakukan lomba perlombaan.
Di mana perlombaan ini adalah mempertemukan elemen-elemen.
Yang tadi diundang dalam prosesi pengibaran bendera.
Jadi misalnya tadi ada perlombaan tarik tambang antara pihak TNI dan juga pihak Polri.
Lalu juga antara misalnya pekerja proyek A dan juga pekerja proyek B.
Ataupun dari masyarakat adat, dan juga tadi kami teman-teman wartawan juga ikut diundang untuk melakukan perlombaan.
Terus juga ada lomba-lomba lainnya yang diikuti perwakilan antara elemen tersebut.
Jadi memang tadi kata Kepala Otorita Ibu Kota Negara Baru Bambang Susantono,
Perlombaan ini menggambarkan kebersamaan.
Jadi walaupun kita berbeda-beda namun pada akhirnya semuanya akan bahagia.
Siapa pun yang menang ini akan bahagia.
Ini menggambarkan bahwa kebersamaan terkait dengan pekerjaan proyek IKN atau Ibu Kota Negara Nusantara.
Ini juga menunjukkan keberagamannya.
Di mana semua memiliki satu tujuan untuk bersenang-senang semuanya.
Untuk kebahagiaan semuanya.
Dan inilah menjadi gambaran ataupun menjadi filosofi dari pembangunan ibu kota negara baru.
Untuk mensejahterakan semua.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari titik nol Ibu Kota Baru.
Kita nanti di sana.
Selamat bertugas kembali dan menikmati perayaan di sana.
Selamat bertugas buat teman-teman di sana.